Memasuki pekan terakhir tahun ini, lonjakan harga bahan pangan masih terjadi.
Selasa pagi di Pasar Pramuka, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Kenaikan harga terjadi pada komoditas daging dan telur ayam.
Daging sapi misalnya mengalami lonjakan harga rata-rata Rp10.000 per kilogram.
Daging sapi kualitas super yang awalnya dijual Rp110.000 per kilogram.
Kini naik menjadi Rp120.000 per kilogram.
Sementara daging sapi kualitas sedang dijual antara Rp100.000 sampai Rp110.000 per kilogram.
Mempengaruhi penjualan enggak, Bu? Ya sebetulnya ya iya, tapi kan alhamdulillah saya kok orang-orang udah Masih stabil ya? Stabil.
Ayam potong kini dijual Rp35.000 per kilogram atau naik dari harga awal Rp27.000 per kilogram.
Sementara telur ayam berada di harga Rp30.000 per kilogram.
Kenaikan ini terjadi sejak sepekan yang lalu.
Kondisi ini cukup mempengaruhi penjualan.
Jika biasanya dalam sehari pedagang mampu menjual 70 kg daging ayam,
Kini tidak sampai 50 kg.
Mahal semua, naik semua. Untuk ayam potong berapa?
Ini udah lama, Bu?
Ada satu minggu lebih.
Terus ini mempengaruhi penjualan enggak, Bu?
Biasanya 60, 70, sekarang 50 ada habis.
Produsen roti di Desa Jonggaran, Kecamatan Klaten Utara, Klaten, Jawa Tengah.
Resah akibat melonjaknya harga beberapa.
Bahan utama pembuatan roti.
Bahan utama tersebut adalah telur ayam, mentega, dan bahan bakar LPG tabung ukuran 12 kg.
Kenaikan harga tersebut terjadi dalam sepekan terakhir.
Menurut produsen roti, dampak melonjaknya harga telur, mentega, dan LPG sangat berpengaruh terhadap produksi roti.
Dalam sehari, produksi roti membutuhkan sekitar 10 karton mentega, 5 tabung LPG ukuran 12 kg, dan 75 kg telur ayam.
Ya, dibilang resah.
Ya resah, soalnya kan kita harus tetap jaga kualitasnya.
Otomatis kan kita juga menaikkan harga, mungkin konsumen ada yang ngeluh, mungkin ada yang bisa menerimanya.
Soalnya udah paham untuk kenaikan-kenaikan ini.
Agar tidak merugi, produsen terpaksa menaikkan harga jual roti antara Rp500 hingga Rp1.000 per bungkus.
Roti ukuran kecil yang biasanya dijual Rp20.000
Rupiah sekarang dijual Rp21.000 perbungkus.
Sedangkan roti berukuran besar yang biasanya dijual Rp41.000, sekarang dijual Rp42.000 per bungkus.
Produsen roti berharap harga bahan utama pembuatan roti segera berangsur normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.